Masih ingatkah Anda dengan Adinda Larasati Pratikna dan Arinda Prameswari?
Dua bocah yang rela membongkar celengan dan menyerahkan seluruh isi tabungan mereka.
Untuk membantu penyediaan oksigen.
Hal yang dilakukan kakak adik asal Pacitan, Jawa Timur itu mendapat apresiasi.
Kamis pagi di hadapan ratusan personel kepolisian Resor Kota Pacitan,
Adinda dan Arinda mendapat penghargaan anggota Polres Pacitan berprestasi.
Kedua siswa kelas 6 sekolah dasar itu mendapat uang tunai dari Kepala Polres Pacitan.
AKBP Wiwit Ariwibisono, dan juga bingkisan.
Jadi sekarang agak terkenal ini, seneng.
Selain memberi apresiasi, Wiwit berharap tindakan tersebut dicontoh polisi Pacitan.
Kan jarang anak kecil yang dengan duit segitu banyak itu bisa buat beli game itu sebenarnya.
Tapi dia rela untuk disumbangkan dan itu disetujui sama orang tuanya.
Karena memang timbul dari hati kecil dia.
Nah, ini saya panggil ke sini untuk memacu anggota-anggota saya ini untuk berbuat hal yang sama.
Sementara itu di Pekalongan, Jawa Tengah, sejumlah pemuda menyediakan layanan isi ulang oksigen gratis.
Aksi yang telah dilakukan sejak 8 Juli ini bertujuan memenuhi kebutuhan warga yang positif COVID-19.
Dan sedang menjalani isolasi mandiri di rumah.
Hingga Kamis siang, aksi bertajuk Dapur Peduli itu tercatat sudah menghabiskan 2.100 meter kubik oksigen.
Yang dibagikan secara gratis.
berawal dari iuran pribadi sesamarkan kini aksi tersebut berkembang dengan bantuan sejumlah donatur
sejumlah wangkang yang diberikan oleh pemerintah dan pemerintah yang diberikan oleh pemerintah dan pemerintah yang diberikan oleh pemerintah
Warga yang sedang melakukan isoman pun merasa terbantu dengan aksi ini.
Selain membantu warga Kota Pekalongan, sukarelawan ini melayani warga kota sekitar.
Seperti Kabupaten Batang, Pemalang, Tegal, dan Semarang.
Tim Liputan CNN Indonesia.